Masjid Al-Jabar sebagai Masjid Raya Provinsi Jawa Barat yang berada di Cimincrang, Gede Bage, Kota Bandung, resmi dibuka pada Jumat pagi.
Dalam acara peresmian masjid yang dibangun sejak 2017 lalu, hadir sekitar 7.000 undangan dari berbagai lapisan pemerintah.
Mulai dari wali kota, bupati, hingga camat dan lurah se-Jawa Barat.
Masjid ini tidak memiliki kubah seperti masjid raya pada umumnya.
Sementara namanya merupakan singkatan dari nama Provinsi Jawa Barat yang sekaligus juga salah satu Asmaul Husna atau nama-nama Allah.
Yang di antaranya berarti Yang Maha Gagah dan Maha Perkasa.
Masjid rancangan Ridwan Kamil ketika masih menjabat sebagai Wali Kota Bandung ini memiliki banyak keunikan.
Di antaranya terinspirasi dari rumus matematika.
Dan dikitari oleh kolam retensi sehingga masjid terkesan seperti terapung.
Selain itu, terdapat 27 gerbang yang melambangkan 27 kabupaten kota di Jabar.
Masing-masing dengan dekorasi motif batik khasnya.
Berada di kawasan seluas 25 hektar, masjid ini memiliki kapasitas hingga 10.000 jemaah.
Ridwan Kamil menyatakan bahwa alasan utama pembangunan masjid ini adalah sebagai representasi umat muslim.
Di Jawa Barat.
Kita ikhtiarkan Provinsi Jawa Barat dengan penduduk muslim terbesar sedunia.
Sejumlah 48 juta jiwa harus memiliki masjid raya seperti provinsi-provinsi lain.
Yang menyesuaikan dengan makomnya dengan jumlah muslim terbesarnya.
Sambutan peresmian Masjid Al-Jabbar ini disampaikan melalui video oleh Wakil Presiden.
Hadir juga Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan yang menyampaikan selamat pada warga Jawa Barat.
Sementara Ketua MUI Jabar Rahmat Syafei menyambut dengan baik diresmikannya masjid baru ini.
Mempunyai arti memberikan sesuatu kebanggaan, memberikan suatu semangat untuk membina diri.
Terutama sesuai dengan fungsi masjid itu adalah untuk menjaga dan ketakwaan.
Sebagai simbol peresmian.
Gubernur Jawa Barat menabuh beduk yang berada di dekat mimbar.
Masjid yang diharapkan menjadi ikon baru di Jawa Barat ini masih harus menyelesaikan pekerjaan rumah.
Yaitu Museum Islam yang berada di lantai bawah, juga akses jalan tol melalui gerbang tol Gede Bage.
Wilam Nasution, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.